Rum ikut prihatin sama keadaan Poro dia sekarang. Sekarang udah baikan kan?
Alhamdulillah, Pok udah baik. Lu ke sini sama siapa namanya? Rumadi, Ramadi, Ramadi ya. Kira rumah.
Iya, Mak. Tadi Rum ke sini sama Bang Rahmadi. Benerannya Rumadi.
Iya, Rob. Dan sebenarnya aku udah beberapa kali sih nginep di.
Rumahnya dia. Maafin aku ya, belum sempat cerita sama kamu.
Kamu tahu kan soal kiriman bunga kamu yang terus-menerus itu? Iya, tahu, Re. Kenapa?
Ternyata orangnya itu Firman.
Mantan aku dulu yang aku pernah ceritain sama kamu. Aku takut banget, Rob. Aku termasuk orang yang nggak punya.
Banyak teman cewek, Rob. Dan setelah aku kenal sama Rumana, nggak tahu kenapa aku bisa ngerasa nyaman sama dia dan.
Akhirnya aku minta tolong sama dia. Apakah Firman masih mengganggu kamu semalam? Enggak, kalau semalam.
Sih enggak, tapi.
Aku yakin dia pasti akan datang lagi.
Aku bersyukur sekali bisa kenal sama Rumana. Dia banyak sekali memberi aku pencerahan, Rob. Dan
Akhirnya aku merasa lebih siap untuk menghadapi Firman. Karena aku kenal sekali dengan Firman.
Dia orangnya nekat. Tapi sekarang aku ngerasa lebih kuat dan aku siap untuk menghadapi dia. Re, boleh saya menanyakan
Sosok yang pantas diperjuangkan.
Rek, kamu masih banyak pekerjaan gak?
Udah beres kok, Rob.
Dan aku mau santai-santai sampai jam.
Gini, aku mau ngajak kamu jengukin Poro dia.
Ayo, ayo kita ke rumah sakit jenguk Rodi.
Kita habisin dulu.
Eh, Mas Rahmadi.
Kebetulan banget ya kita ketemu di mari.
Kok bisa ya?
Iya, kebetulan kami mau.
Ih, kok bisa sama sih?
Mas Rahmadi tahu kagak sih?
Kalau yang namanya kebetulan itu berulang-ulang kali.
Itu bisa jadi jodoh loh.
Maaf ya, Bang.
Rum pengen buru-buru supaya cepat ketemu Poro dia.
Kalau gitu barengan ya.
abang tinggal dulu ya
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Eh, Mas Ramadi.
Si Rum tuh emang kurang ajar ya.
Ganggu orang aja.
Ada Om Sulam.
Om Sulam apa Mas Ramadi ya?
Om Sulam, Mas Ramadi.
Om Sulam aja deh.
Om Sulam, Om Sulam tunggu.
Eh, Om Sulam.
Om Sulam.
Begitu Atika mendengar kabar kalau Tante Ro masuk rumah sakit.
atika langsung ke rumah sakit
Tika langsung kemari.
Atika prihatin banget.
Iya, makasih ya sama perhatiannya.
Eh, kasihan banget ya, Tante Ro sampai dua kali masuk rumah sakit.
Kayaknya sih itu pengaruh umur ya.
Ya mungkin kali.
Tante Roh kan udah tua.
Iya. Atika boleh kasih saran kagak?
Sarannya apa?
Gini, Om Sulam, lebih baik.
Om tuh cari pengganti, pendamping pengganti gitu maksudnya.
Yang lebih mudaan. Kayak Atika gini deh.
Yang jelas nih, yang bisa ngasih kebahagiaan lahir sama batin.
Bukannya Pak Haji kagak demen sama Atika.
Cuman kalau ngeliat muka Atika kebayang terus.

Iya, soalnya kan Sobari itu kan temennya Pak.

Apa hubungannya Babe Aye sama Om Sulam?
Ya, Atika hormat kan sama Sobari, Bapak Atika?
Nah, seharusnya juga Hartika hormat dong sama temennya bapak.
Pak Haji, bukannya malah ngerayu.
Om Haji, cinta entu kagak pandang umur.
Banyak kok yang beda usianya jauh banget.
Ya Pak Haji kan udah punya roh.
Udah deh, Pak Haji mau buru-buru ya, ada perlu.
Eh, belum selesai nih ngomongnya.
Walaupun Om Haji udah punya bini, Atika tetap mau kok.
Emang masalah buat gue.
Ih, sebel deh.
Aduh, Om Hajinya pergi.
Rum ikut prihatin sama keadaan Poro dia sekarang.
Sekarang udah baikan kan, Pok?
Alhamdulillah, Pak udah baik.
Ke sini sama siapa namanya?
Tadi Rum ke sini sama Bang Rahmadi.
Benerannya lo sama dia.
Rum sama Bang Rahmadi sama-sama suka sama anak jalanan, Mak.
Enggak ada.
Rum sama Bang Rahmadi teman biasa aja.
Mak. Ya demen sih boleh aja.
Aku ikut senang banget ya.
Akhirnya Poro dia hamil.
Iya juga sih, Re.
Antara senang dan cemas.
Emangnya kenapa sih kamu cemas?
Semoga aja kali ini dokter tidak salah periksa.
Rob, dokter itu punya disiplin ilmu.
Dan dia juga punya tanggung jawab atas ilmu yang diaplikasikan.
Ya, nggak jauh beda sama kita.
Jadi kamu tuh harus bisa percaya sama dokter.
Ya meskipun kadang-kadang dokter itu salah.
Tapi kamu juga harus percaya bahwa takdir Tuhan itu ada di balik semua perjalanan hidup kita.
Wah, hebat bener kamu.
Dari buku, dari ceramah, dan dari rumah.
Rumah.
Ada.
Om, Om Adi.
Oh, gitu ya?
Kak, kasih.
Emang gak pada kerja ya?
Kerjaan bisa ditunda, Mak.
Jadi untuk sekarang ya izin dulu sama Rere.
Makasih ya.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Kalau gitu Rum pamit dulu ya.
Kok buru-buru amat?
Kan baru aja dateng.
Soalnya Rum harus pergi ngajar.
Takut telat nanti.
Oh, ya udah, hati-hati ya.
Rum minta abang bener-bener ngomongnya sama Abah sama Umi.
Supaya mereka mau membatalkan pertaruhannya sama Cing Nelan.
Kita omongin dalam mobil aja ya, Rum ya.
Enggak ah. Kecuali kalau Bang Rahmadi udah janji sama Rum, baru Rum mau masuk mobil.
Ya udah ya, abang janji deh.
Gak keberatan kan, Bang?
Nanti turunin Rum di rumah singgah aja ya. Rum mau ngajar.